Ular sudah diketemukan.
Warga yang tinggal di kawasan perumahan Tegal Besar Permai 1 Jember dalam beberapa hari terakhir ini resah oleh munculnya kawanan ular kobra.
Petugas pemadam kebakaran yang mendapat laporan dari warga langsung mendatangi kawasan perumahan untuk melakukan penyisiran dan mencari keberadaan ular-ular berbisa ini.
Sayangnya, petugas pemadam kebakaran hanya bisa mengamankan satu ekor ular kobra dengan panjang 2 meter.
Diduga ular ini merupakan induk dari ular-ular kobra berukuran kecil yang masuk rumah warga.
Sampai saat ini sebanyak 18 ekor ular kobra telah ditemukan dan ditangkap.
Sebagian terpaksa dibunuh karena berbahaya dan beberapa di antaranya dilepas ke persawahan.
Karena panas, mungkin keluar dari sarangnya.
Ini ada berapa laporan, Pak?
Itu daerah mana saja, Pak?
Tegal Besar, Kalimata, satu Roinda.
Rencananya warga dan pemadam kebakaran serta BPBD akan melakukan kerja bakti membersihkan lingkungan.
Sekaligus mencari keberadaan ular yang masih berkeliaran di kawasan perumahan.
Sementara itu warga Desa Sayung, Kabupaten Demak, Jawa Tengah resah.
Dengan munculnya sekumpulan tawon Vespa affinis atau yang dikenal dengan tawon das.
Sarang tawon berdiameter 50 cm ini berada di rumah milik Sukirman.
Di Dukuh Sayung Kulon, Desa Sayung, Kabupaten Demak.
Menurut Sukirman, keberadaan sarang tawon di rumahnya itu tidak disadari.
Namun beberapa kali, tawon kerap turun dan menyerang keluarganya saat sedang menonton TV.
Salah satu anaknya sempat disengat, beruntung cepat dibawa ke puskesmas.
Kepala Desa Sayung mengimbau warganya untuk segera melapor jika mengetahui keberadaan sarang tawon Vespa.
Untuk warga Sayung, ketika mengetahui dan ada mungkin di rumahnya maupun di sekitar rumah.
Ada sarang tawon Vespa untuk bisa sesegera mungkin melapor.
Keberadaan pada sore hari ini memang yang diketahui untuk di Desa Sayung itu baru satu sarang.
Tapi belum yang lain mungkin kami akan lebih untuk mensosialisasikan kepada masyarakat desa saya.
Tawon Vespa affinis atau yang dikenal dengan tawon das.
Mulai muncul di sejumlah daerah di
Penghujung musim kemarau.
Sengatan tawon ini bisa mematikan jika terlambat mendapat penanganan.